Beli dong balonnya satu.
Mantan pacar jago main dam.
Ini kesempatan besar.
Oh, balas dendam.
Saya mau yang ini satu ya.
5.000 kok 5.000 sih? Paling 3.000 ini mah. Ya udah satu aja. Sebentar ya, saya mengambil dompet dulu. Sita! Ya Allah! Kamu serahkan pimpinan perusahaan.
Nek, aku kan butuh orang-orang terpercaya.

Tapi apa kamu tidak ingat apa yang Indi sudah lakukan sama nenek kamu dan keluarga kita?
Pasti Satria juga mewarisi sifat licik itu.
Pasti ini akal bulus mereka.
Supaya kamu nggak tega dan memberikan bagian pada mereka.
Tapi kali ini nenek gak akan membiarkan mereka melakukan itu lagi.
Satria, kamu pikir kalau kamu jadi pimpinan, kamu bisa rebut perusahaan lagi?
Nek, Nenek nggak boleh ngomong seperti itu.
Bagaimanapun juga, perusahaan itu bisa maju berkat Satria.
Itu kan karena perusahaan kita sudah kuat.
Satria sama mamanya cuma jadi parasit.
Nek, Nenek pikir aku bangga.
Aku mundurkan diri aja dari pimpinan perusahaannya.
Aku jadi pegawai aja nggak masalah.
Biar nanti gue yang bicara sama nenek ya.
Gak usah dimasukin hati.
Nggak perlu, Ndre.
Buat apa gue jadi pimpinan, tapi gue nggak dipercaya sama nenek.
Lebih baik gue jadi pegawai aja.
Lagian gue juga nggak butuh jabatan.
Kamu itu punya potensi besar.
Dan Mama nggak suka kalau kamu bilang kamu cuma mau jadi pegawai.
Nenek betul-betul gak adil.
Nenek gak adil.
Itu udah keputusan nenek.
Eka kan juga lagi nyari.
Nggak gampang cari model yang cocok, yang oke.
Dia akan berusaha.
Bos, benar.
Kalau dapet, tenang aja.
Pasti akan informasikan ke bos.
Kalau perlu fotonya Eka unjukin.
Gimana mau nunjukin ke semua orang dan ke Maya.
Kalau gue tuh cuma dapat segini.
Enggak, enggak.
Gue harus bisa buktiin ke semua orang.
Kalau gue itu bisa.
Aduh, Ndi, Eke pusing dah.
Kan nggak gampang, Di.
Nanti juga kita pasti dapat, Om.
Gue jadi pusing deh dia.
Kalau begini caranya.
Sebel gue.
Kayaknya ganteng tuh, Om.
Itu yang baju biru itu.
Kayaknya pas buat model kita tuh.
Tukang parkir jadi model.
Tapi ganteng, Om.
Gimana kalau dipotong dulu, Om?
om lihat ya om
om apaan sih

Apa gue pusing deh.
Om, lihat Om.
Dia pas buat model kita, Om.
Lihat mukanya Om.
Kayak natural banget gitu mukanya tuh.
Yang benar.
om kayaknya rambutnya juga bagus dong
Dia mau nggak jadi model kita?
Kira-kira mau nggak ya?
udah udah sih dia mau om
Karena kita udah mepet banget ya, Om.
Udah, kita turun aja.
Kita rayu dia.
Bener ya.
mudah mudahan dia mau
Mario.
ठीक।

eh segitu ya om
Cing, jangan marah dulu.
Kamu oke deh, cocok deh.
Sini dulu.
Jangan marah dulu dong.
Dek, Om ini pemandu bakat loh, Dek.
Banyak artis-artis yang udah diorbitin sama Om ini.
Jadi Ade nggak usah khawatir.
Kita nggak berbohong kok ya.
Tenang aja.
Kamu nggak usah khawatir penampilan, kita make over.
Kalau dijalanin nanti humor kamu malah tinggi melambung.
Bisa.

bisa puluhan juta
Oke loh, ya. Tenang aja.
Lihat ya, entah 1 tahun, entah 2 tahun, atau entah 5 tahun lagi.
Gue akan bikin sesuatu yang berguna bagi siapa pun.
Termasuk lo mungkin.
Tapi bukan dengan cara nipu orang.
Soal Satria turun.
Angkat jadi pegawai.
Apakah Mama bisa mempertimbangkannya lagi?
Ma, tolong Ma untuk Satria.
Lihat aja, aku akan balas semua.
Vita.
Apa? Yang baru? Oh ya udah. Bang, bang, tunggu bang.
Saya mau yang ini satu ya.
Ibu kok 5.000 sih? Paling 3.000 ini mah.
Ya udah satu aja.
Sebentar ya, saya mau ngambil dompet dulu.
Tadi anak saya ke mana, Bang?
Aku umpetin kamu di sini ya.
Biar semua orang pada bingung nyari kamu.
Kamu diam aja ya, jangan bergerak-bergerak.
Mas, lihat bayi kecil.
Anak perempuan umur 1 tahun.
Tadi Dewi lagi beli mainan, terus tiba-tiba Sita udah hilang.
Aduh, gimana ya?
Aduh, Tante juga bingung.
Gimana kalau tante cari ke sana, terus kamu cari ke sebelah sana?
Sampai bumi jadi.
sampai bumi jadi teang juga